Kondisi memprihatinkan di posko pengungsi Kabupaten Pasangkayu, Sulawesi Barat. Para pengungsi berebut pakaian bekas dengan kondisi kesehatan yang memprihatinkan. Ratusan pengungsi korban gempa dan tsunami Palu tiba di posko pengungsian Kabupaten Pasangkayu, Sulawesi Barat pada Sabtu malam.
Mereka tiba tanpa membawa bekal makanan dan hanya membawa pakaian yang mereka kenakan.
Petugas medis pun langsung melakukan pemeriksaan kesehatan.
Umumnya para pengungsi ini menderita traumatik dan luka ringan akibat guncangan gempa.
Sebagian besar ada kecemasan sebenarnya.
Kemudian berikutnya ada luka-luka akibat benturan pasca trauma.
Kemudian ada luka bakar. Karena semua kita ini kan nanti ada tempat tinggal, nak. Rumah di sana bagaimana kondisinya? Tidak bisa ditempati, nak. Untuk ke bawah, ke Hah? Rata dengan tanah, Bu? Rata dengan tanah? Iya. Kalau suaminya Ibu di mana? Ada semua mereka sana. Ada. Iya. Rencana mau ke mana nih, Bu?
Kita beralih ke informasi lain.
Souvenir atau merchandise menjadi salah satu.
Incaran pada momen ASEAN Para Games 2018 kali ini.
Banyak pengunjung yang rela mengantri di Gelora Bung Karno sejak pagi.
Untuk mendapatkan benda kenang-kenangan berlogo Momo Elang Bondol.
Merchandise mulai dijual sejak awal pembukaan Asian Para Games kemarin.
Tanggal 6 hingga 13 Oktober mendatang.
Salah satu lokasi penjualan souvenir.
Yaitu di Megastore yang berada di Plaza Tenggara Gelora Bung Karno.
Tersedia beraneka ragam jenis barang.
Mulai dari boneka, gantungan kunci, baju,
Buku, sendal jepit hingga tas.
Untuk meningkatkan keamanan dan kenyamanan saat berbelanja,
Toko hanya membatasi pengunjung 100 orang saja tiap 20 menitnya.
Untuk kemudian bergiliran dengan pengunjung selanjutnya.
Dan saat ini merchandise yang tersedia dijual dengan harga Rp35.000 hingga Rp550.000.
Toko buka sejak jam 10 pagi hingga jam 10 malam.
Dan demikian CNN Indonesia.
Update kali ini program CNN Indonesia News Report bersama Ferdi Ilyas akan kami lanjutkan.